Mas Al udah sering marahin aku.
Tapi aku gak tahu kenapa.
Andin pergi. Kiki nggak tahu Mbak Andin pergi ke mana, Mas. Sampai detik ini Mbak Andin juga belum pulang. Tapi yang jelas.
Lagi ke Mbak Andin ya. Kiki nggak tega liatnya, Mas.
Kamu telepon Andin. Gak diangkat, Mas. Kayaknya tadi Mbak Andin pergi juga ndak bawa HP.
Mas, mana hujan lagi di luar.
Sayang, kita masuk kamar dulu yuk.
Mama lagi pergi dulu.
Kita tunggu mama di sana ya.
Aduh, ya ampun.
Mbak Andin di mana tuh Mbak Andin?
Semoga Mbak Andin gak kenapa-kenapa terus cepet pulang.
Siapa yang taruh air panas dengan Rena?
Ngurus anak aja gak becus.
siapa yang suruh kamu ikut
Mas, aku mau nemenin Rena, Mas.
Mau nemenin, mau jagain Rena.
Kalau kamu bisa jaga Rena, Rena nggak mungkin begitu tangannya.
Mana tanggung jawab kamu?
Satu lagi saya ingetin sama kamu ya.
Saya nggak akan pernah izinin kamu ketemu sama Rena.
Mas Al udah sering marahin aku.
Tapi aku gak tahu kenapa.
Kenapa kali ini sangat menyakitkan?
Ibu macam apa kamu?
Ngurus anak aja nggak becus.
Kalau aku memang bukan ibu yang becus.
Ibu yang tidak bertanggung jawab.
Aku udah gagal ngejagain anak aku, Nindi.
Pergi nggak izin sama suami.
Ke mana lagi dia?
Apa jangan-jangan Andin ke rumah Papa Surya ngadu kalau habis gue marahin ya?
Mama lagi pergi.
Sabar ya, mama lagi di jalan, sayang.
Ini kan hujan, mama nanti kehujanan.
Sebaiknya gue nyari tahu Andin ada di mana.
Nanti kalau sudah siap pesan makanan panggil saya aja.
Tumben telepon, ada apa, Al?
Aku mau tanya, Pak.
Tadi Andin katanya mau main ke restoran Papa.
Udah sampai belum?
Andin mau main ke restoran.
Gak bilang mau ke sini kok.
Tadi memang katanya Andin mau kasih kejutan ke papa.
Tapi jadi malah aku yang bocorin, jadi nggak surprise lagi.
Andin, Andin mau datang aja kasih surprise.
Ya udah, Pak, makasih ya infonya.
Papa mau tanya tadi waktu papa telepon.
Ada kata Rena, itu siapa?
Pak, maaf, ada customer yang mau ketemu sama pemilik restoran.
Ke mana sih dia?
Apa gue cari aja ya?
Sekarang kamu ke rumah saya ya.
Saya mau kamu yang nganter Rena ke rumah omanya.
Kamu di sini dulu ya, tunggu di sini.
Nanti ada Om Randy datang buat jemput kamu, ngantar kamu ke rumah Oma.
Loh, kok gak mau sih?
Papa mau cari mama soalnya.

jangan berantem sama oma
Hmm.
Ya. Pintar-pintar sama.

kita udah bolehthroughning banget prevailol salggung
Ini kan rumah sakit tempat gue kuret dulu.
Gimana kalau sampai ketahuan gue pernah operasi di sini?
Tapi setahu aku kalau rumah sakit ini tuh track recordnya kurang bagus.
Gimana kalau cari tempat lain aja?
Justru aku berpikir ini rumah sakit paling bonafit di sini.
Lagian kan aku udah bikin janji sama temen aku.
Ya nggak enak lah.
Kan yang kemarin kita udah batalin.
Masa sekarang batalin lagi?
Temen aku punya dokter yang lebih bagus dari rumah sakit ini.
Lagian kan ini yang terbaik buat anak kita.
Kita mau yang terbaik kan?
Kalau memang jelek, nggak bagus.
Baru kita ganti.
Mau daftar dokter kandungan.
Saya udah janji dengan Dokter Ira.
Pasien baru atau lama, Pak?
Bisa dibantu nama pasiennya?
Ditunggu sebentar.